Banjir setinggi sekitar 5 meter merendam kawasan underpass Gandhi School Kemayoran, Jakarta Pusat pada Jumat sore.
Akibatnya, Jalan Kemayoran menuju Sunter ataupun sebaliknya terputus.
Hal itu diperparah oleh tak berfungsinya pompa pembuangan yang berada di underpass sehingga menyebabkan air sulit surut.
Dalam upaya menyurutkan genangan air, petugas damkar mengerahkan sedikitnya 6 unit pompa untuk menyedot air banjir.
Setiap hujan deras pasti genangan ini akan terjadi.
Disebabkan mungkin karena curah hujan tinggi, debit air banyak, untuk pompa yang penyedot ini kapasitasnya mungkin kurang.
Hujan deras juga menyebabkan volume air Kali Mampang meningkat dan meluap merendam ratusan rumah di Kompleks Polri Pondok Karya, Jakarta Selatan.
Selain itu, banjir setinggi sekitar 60 cm ini merendam jalan sehingga warga sulit beraktivitas.
Sementara itu, BMKG memprediksi wilayah Indonesia masih berpotensi hujan.
Adanya angin monson barat yang bergerak ke seluruh wilayah Indonesia menyebabkan adanya potensi hujan lebat disertai angin kencang.
Untuk wilayah Jakarta khususnya, BMKG menyatakan akan ada potensi hujan selama 2 hari mendatang dengan intensitas ringan dan sedang.
Sekitar hari Minggu kami perkirakan ada potensi terjadi hujan dengan intensitas lebat.
Namun itu lebih berada di luar Jakarta dan masih masuk dalam Jabodetabek, terutama di wilayah timur.
BMKG mengimbau masyarakat agar lebih mewaspadai terjadinya banjir akibat hujan dalam 2 hari mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.